Siswa sekolah menengah pertama atau SMP dan sederajat yang tidak lolos pendaftaran peserta didik baru atau PPDB online bisa mendaftar ke sekolah menengah atas swasta.
Di Jawa Timur, agar tidak terjadi putus sekolah karena kesulitan biaya, SMA dan SMK swasta diinstruksikan memberikan keringanan biaya bagi siswa tidak mampu.
Jumlah lulusan sekolah menengah pertama dan sederajat se-Jawa Timur pada tahun ini mencapai 575.108 siswa.
Adapun yang mendapat PIN untuk melakukan pendaftaran peserta didik baru PPDB online sebanyak 291.589 siswa.
Dari angka itu, 66.348 siswa dinyatakan tidak lolos PPDB online.

Tidak diterima di sekolah menengah atas negeri bisa mendaftar ke sekolah swasta.
Dan bagi siswa yang tidak mampu akan mendapat keringanan biaya agar tidak mengalami putus sekolah.
Siswa diharuskan membawa surat keterangan tidak mampu saat mendaftar.
Selanjutnya, sekolah akan melakukan survei.
Ke rumah siswa.
Nah, teknisnya adalah siswa datang ke sekolah dengan membawa bukti bahwa dia berasal dari keluarga tidak mampu.
Seperti SKTM atau dia punya KIP dan sebagainya.
Atau seperti di Surabaya, pemerintah kota Surabaya memberikan kartu untuk masyarakat yang berpenghasilan rendah, kartu MBR.
Adapun besaran potongan biaya dikembalikan kepada kebijakan sekolah dan yayasan.
Di sekolah ini terdapat 30 siswa yang mendapat keringanan biaya dari jumlah siswa 500.
Kebetulan dari sekolah kami masih menerima BOS, memang menerima BOS, salah satu menerima BOS dan juga menerima BPOPP dari pemerintah provinsi.
Nah, dana ini sebagian kami alokasikan untuk membantu pembiayaan sekolah untuk anak-anak yang kurang.
Siswa masih bisa mendaftar ke SMA atau SMK swasta hingga akhir Juli 2023 atau selama masih ada pagu pendaftaran. Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono,